Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Ini ada informasi dari Jember, Putri.
Kalau kita lihat biasanya anak-anak kan ke sekolah naik sepeda.
Atau naik motor atau mungkin di jalan kaki.
Atau mungkin diantar orang tuanya.
Ini ada sesuatu yang berbeda di Jember, Jawa Tengah.
Ada siswa sekolah menengah pertama di Jember.
Yang pulang pergi sekolah ini naik kuda.
Kuda ini bukan merek mobil, tapi kuda ini kuda beneran.
Orang tuanya sengaja memberi kuda.
Karena ia khawatir sang anak ikut kebut-kebutan di jalan.
Ulul Albab duduk di bangku kelas 11.
Sekolah Menengah Pertama Islam Terpadu Ibnu Sina.
Di Desa Suku Dempok, Wulahan, Jember.
Setiap pagi bocah 14 tahun ini menyiapkan kudanya.
Sebagai alat transportasi menuju sekolah yang berjarak 10 km.
Sudah 2 tahun Ulul menunggang kuda ke sekolah.
Orang tua mendukung apa yang dilakukan Ulul.
Selain suka merawat kuda, ia juga menganggapnya sebagai olahraga.
Bila lelah atau lapar,
Kuda berhenti untuk makan rumput yang ada di sekitar jalan menuju sekolah.
Pihak sekolah menilai apa yang dilakukan Ulul sebagai contoh yang baik.
Sebab rekan sebayanya yang sebenarnya masih di bawah umur.
Banyak yang bermotor ke sekolah dan kebut-kebutan di jalan raya.
Hingga membahayakan pengguna jalan lain.
Namun ketika orang tuanya menginginkan untuk anaknya bisa naik kuda ke sekolahan.
Maka pihak sekolahan pun merespon baik, artinya menerima.
Pihak sekolah mendukung Ulul dengan menyediakan parkiran khusus kuda.
Sehingga hewan tersebut bisa bebas bergerak dan mengisi bahan bakarnya dengan makan rerumputan.
Saiful Kusmandani, kontributor Jember, Jawa Timur.